Dikira teh sudah sampai rumah, Mak.
Maaf, salah mantra.
Saya permisi dulu ke sana.
Ayo kita lanjutkan perjalanan kita. Baik.
Insya Allah aku segera sembuh. Amin, mudah-mudahan.
Kalau aku menjadi ratu, maka akan lebih
Mudah untuk membunuh.
Sepertinya Nyai terkena luka dalam.
Izinkan aku untuk menyembuhkan luka.
Dalam, Nyai. Baiklah, Kisanak.
Terima kasih, Kisanak. Kalau boleh tahu,
Siapakah nama Kisanak? Aku Sancang.
Lodaya. Kalau Nyai siapa?
Namaku Mayang Sunda.
Cukup sampai di situ saja.
Kujelaskan kalau aku Ratu Pajajaran pun.
Tidak akan ada yang percaya. Baiklah.
Mayang Sunda, kalau boleh aku tahu, kenapa Nyai bisa berurusan dengan nenek tadi? Karena setahu aku,
Nenek itu punya ilmu yang sangat tinggi. Entahlah, Kisanak. Banyak sekali orang jahat di dunia ini yang melakukannya tanpa alasan.
Kisanak, bolehkah aku meminta pada Kisanak untuk mengajarkan ilmu kanuragan padaku?
Aku mohon padamu, angkatlah aku jadi muridmu. Karena perjalananku masih sangat panjang dan banyak sekali orang-orang jahat yang mengincarku.

Aku akan mengajarkanmu.
Untuk Nyai menjaga diri.
Mulai sekarang aku akan memanggil Kisanak.
Jadi saya mohon keadilan.
Jadi tuduhan menggeser patok itu.
Hanya datang dari selembar kain.
Dan seorang saksi mata pengembara.
Kamu tidak bisa membuktikan apa-apa.
Lupakan saja itu semua.
Dan kamu bukan terlibat dari penjualan.
dan kamu bukan terlibat dari penjualan
Menyelesaikan masalah ini.
Dengan persoalan yang baik.
Karena masalah ini.
Adalah masalah menggeser patok tanah.
Barang siapa orang yang mengambil hak tanah.
Yang bukan haknya.
Maka dia akan dikalungi dengan tanah itu.
Pada hari perhitungan nanti.
Kita tidak usah dengar dia.
Kita tidak kenal dia.
Hanya untuk mencemarkan.
Situasi di desa ini.
Kan saya sudah bilang.
Lupakan saja itu semua.
Jadi Kiku ada di balik semua ini?
Anda tidak berhak.
Untuk menuduh Kiko seperti itu?
Memang buktinya ada?
Asal tahu saja ya.
100 lebih murid saya.
Menggunakan kain seperti itu.
Kain yang terjatuh.
Kamu bawa untuk barang bukti.
Bukan hanya itu, Paman.
Salah satu murid Ki Bagor.
Ada yang memiliki luka.
Tidak sengaja memukul.
Salah satu murid Ki Bagor.
Luka dalam itu tidak akan sembuh dalam sehari.
Kita tinggal cari saja.
Salah satu dari muridnya Ki Bagor.
Saya tidak mau repot-repot.
Kamu yang aku.
Buat luka dalam. Rasakan ini. Raden. Maaf Raden, agak telat.
Tidak apa-apa, Paman.
Tapi tolong, aku minta kepada paman sekalian.
Untuk menyelesaikan masalah ini dengan baik.
Dan juga kembalikanlah tanah itu kepada yang berhak.
Dan juga janganlah berbuat zalim kepada semuanya, Paman.
Kalau begitu kami mohon pamit. Baik, Raden.
Kita harus melanjutkan perjalanan kita, Paman.
Ke Japura. Jangan ditunda-tunda, Paman.
Aku ingin sekali bertemu dengan ibu.
Tapi Raden diobatin dulu atuh. Ayo.
Baik, Paman. Aku ingin ketemu tabib yang Paman jemput itu.
Baik, cuman agak hariwang, Raden.
Tabibnya rada-rada gimana gitu.
Kau
Luka dalam ini belum sembuh.
Tapi sudah ada titik-titik hawa murni yang
Semoga Raden segera sembuh.
Terima kasih banyak.
Nenek-nenek teh bisa hilang.
Kenapa dari tadi atuh padahal mah nya?
Jauh-jauh tadi lempang.
Padahal mah ngecling aja sih.
Dua orang tadi sangat meremehkan saya.
Mereka hanya melihat kasihnya saja.
Dikira teh sudah sampai rumah, Mak.
Maaf, salah mantra.
Saya permisi dulu, Kisanak.
Sarua jeung mantra di dinya.
Ayo kita lanjutkan perjalanan kita.
Insya Allah aku segera sembuh.